Setelah menanti selama satu tahun, pemain Arema FC Esteban Vizcarra berharap proses naturalisasi untuk jadi warga negara Indonesia segera selesai.
Kecintaannya kepada sepak bola Indonesia dan keluarga membuat pemain berdarah Argentina ini memutuskan pindah kewarganegaraan.
Esteban pun menikah dengan gadis asal Kota Bogor, Resti Ayu Ferdina, dan dikaruniai seorang putra, Alex Roman Vizcarra.
Sebagai bukti keseriusannya, Esteban pun mengaku telah hafal Pancasila dan lagu Indonesia Raya.
Saya sudah bilang, saya belum tahu ya, baru datang dari Argentina pada satu minggu ya, yang saya tanya sama yang di atas yang urus naturalisasi, tapi sampai sekarang belum.
Esteban Vizcarra mengawali karir di Indonesia pada 2009 dengan membela Pelita Jaya.
Setelah itu, Esteban bergabung dengan Semen Padang sebelum menjadi andalan di lini tengah Arema sejak 2 tahun lalu.